Iya, Mat. Beres.
Lu yang pelakor.
Lu gak ngaca ya?
Anak gue tuh baru dilamar.
Nah, lu udah pelakor dua orang.
Tahu nggak lo?
Kalau gue nggak labrak ke sini, anak lo itu.
Udah jadi pelakor ketiga, tau gak?
Apa sih, Bang?
Udah dong makannya.
Pulang, pulang. Gua mau jadi pelakor.
Karena dijanjiin sama Kicit jadi istri.
Kalau nggak dijanjiin, gue nggak bakal mau.
Terus lo percaya?
Kesian deh lo.
Tahu nggak? Dia sama istri pertamanya janjinya kayak gitu juga sama.
Udah, lu pulang dong, pulang, pulang.
Udah, pulang, pulang. Udah, pulang, pulang, pulang. Ah.
Abang tuh sebenarnya mau belain siapa?
Ini apa dia?
Belain nih dong. Ini kok nunjuknya ke sana? Nih. Apa segitu sih, sebel mama. Nih, nih, nih. Bodoh.
Gak ada apa-apa kok.
Iya benar tuh gak ada apa-apa.
Coba.
Bener Mu, gak ada apa-apa.
Ini mah gosip aja, Bu.
Sekalinya ketemu calon penyuntik dana.

Mas.
Pak Muhyiddin udah tahu semuanya tentang Pak Kicit.
Loh, sampean sudah kasih tahu.
Udah tahu sebelum kita kasih tahu.
Berani juga sampai nanya sama Pak Muhyiddin.
Hidup itu ada ilmunya.
Karena selama ini saya belum pernah dengar dia bunyi.
Iya loh, saya juga baru denger.
Karena kagak ada yang nelpon.
Mat, lo ke sini ke rumah gua sekarang ya.
Gue tunggu ya.
Kita suruh ke sono.
Kayaknya kita mau dibagi-bagi batik.
Buat nerima tamu.
Di pesta pernikahan, Hansip biasanya jaga parkiran.
Bukan nyambut tamu.
Nggak pakai baju batik.
Kagak dikasih batik.
Mari Mas, ditinggal dulu.
Iya, Bu. Tina sini.
Puput mau order sama Tina.
Pupu teh mau order apa?
Saya ndak mau order apa-apa.
Tahu tukang pijet deket-deket sini ndak?
Barangkali kamu tahu.
Ya tahu atuh, Bu.
Banyak yang bisa mijet teh.
Saya soalnya lagi kecapean.
Iya, Bu, bisa dibawa ke sini.
Tapi saya mintanya tukang pijet yang khusus untuk mijet ibu hamil ya.
Bu Puput teh hamil?
Iya, Tin. Alhamdulillah.
Tapi Bu, setahu Tina mah orang hamil teh nggak boleh dipijit.
Sebentar, sebentar. Saya telepon dulu deh, saya nanya dulu ya.
Ini juga gak tahu minuman apa.
Tadi dikasih ramuan sama emak.
Ayo masuk dulu.
Ipah teh hebat.
Iya lah lu, siapa lagi?
Ma, ada telpon.
Pakai duit lu dulu lah, nanti juga diganti.
nggak percaya gua
nggak percaya gua
Diganti nanti.
Sejak kapan lu ganti?
Iya, Ibu, ada apa?
Iya, jadi kalau orang hamil itu sebenarnya boleh pijit atau enggak ya, Bu?
Saya nggak tahu, Bu. Cuma kalau saya sih nggak boleh sama emak.
Ndak boleh yo.
Itu kalau saya sih nggak berani.
Walah, ya udah kalau gitu saya juga ndak berani lah.
Terima kasih ya, Bu.
Tin, ndak jadi yo.
Soalnya Bu Amina bilang katanya ndak boleh.
Iya, Bu Puput.
Bu Puput teh mau order baju hamil nggak?
Nanti bajunya dibawa aja ke sini ya, Tina.
Iya, kalau gitu makasih ya Bu Puput.
Dulu, assalamualaikum.
Biar gua aja yang ngomong.
Beres.